Ngapain sih gue ke sini?
Nanti Andin nyangka gue perhatian lagi sama dia.
Tapi gue harus tahu Andin tuh cerita apa enggak ke mamanya soal rumah tangga gue sama dia.
Nin, buka pintunya, Nin.
Siap, Pak Bos.
Tolong didobrak ya.
Bentar, Pak Bos.
Kamu kenapa sih, Nin?
Saya mau ketemu sama Andin.
Ada di dalam?
Ibu Andin dari tadi saya tidak melihat ya.
Ibu Andin izin untuk tidak ngajar hari ini.
Izin gak ngajar?
Aja lagi di rumah saya. Saya sibuk, nggak punya waktu buat ngurusin drama keluarga kamu soalnya.
Itu tadi saya cuci tangan, terus saya taruh di kantong. Kok udah lepas?
Kenapa ya? Mas Al jadi sering gak pakai cincin kawin? Apa karena ada Michelle?
Jatuh di mana lagi?
Rena kekunci di kamar mandi, Mas.
Kamu jaganya nggak bener pasti ya?
Ya udah tunggu saya pulang.
Kita harus putar balik, Bang.
Karena kekunci di kamar mandi.
Gak bener jaganya.
Pa, aku takut, Pa.
Kok bisa ada ibu panti sih?
Ini kenapa masih belum bisa dibuka sih?
Masih macet, Mas. Gak bisa dibuka emang. Betul.
Denger papa nggak?
Aku takut, Pa.
Kamu jangan panik ya, Rena ya.
Sekarang kamu mundur, nak.
Jangan panik ya, Nak.
Eh, gak apa-apa sayang.
Gak apa-apa, sayang.
Kamu gak apa-apa kan?
Pa, aku takut untung.
Kamu tau gak sih? Dompet saya di mana ya?
Wajar lah, kan ini hari pertama puasa.
Jadi Mas Al gak fokus.
Sama kayak tadi Bu Rosa juga gitu, Mas.
Ibu Rosa ketiduran sampai Rena.
Akhirnya berangkat sekolah cuma sama Mbak Mirna doang.
Terus mama saya masih di rumah?
Ibu pergi ziarah ke makamnya Mas Roy.
Ziarah ke makam Roy?
Ya yakin, Mas, kan tadi ibu pamitan sama Kiki.
Ya udah, makasih, Ki.
Bu Elsa mau ke sini pak?
Saya minta ini tanahnya ditumpuk kembali terus dirapikan bisa ya?
Loh, emangnya kenapa, Pak? Ini udah tanggung, Pak.
Bisa kerjakan apa yang saya perintahkan?
Kita batalin hari ini.
bunga ini pak
Sepertinya hari ini dibatalkan, Pak.
Karena ada kondisi yang darurat.
Nanti di reschedule lagi.